Pemirsa, program Kartu Prakerja yang dibuka sejak Sabtu lalu telah mendatangkan jutaan pendaftar.
Pemerintah sendiri targetkan jumlah peserta program Kartu Prakerja ini sebanyak 5,6 juta.
Pemerintah gelontorkan dana 5,6 triliun rupiah untuk menggayat sederet perusahaan untuk menjadi mitra program kerja tersebut.
Program ini sebetulnya telah dicanangkan sejak masa kampanye Presiden Joko Widodo pada tahun lalu.
Namun sejak wabah COVID-19 menyerang sektor industri, program ini diharapkan mampu menjadi solusi dari gelombang PHK sebagai dampak dari wabah virus corona.
Melalui sambungan telepon kita telah terhubung dengan pengamat kebijakan publik Trubus Rahadiansyah.
Selamat siang, Bapak.
Bapak, pemerintah menjadikan program Kartu Prakerja sebagai salah satu jaring pengaman menghadapi pandemi COVID-19 ini.
Sudah tepatkah langkah ini menurut Anda?
Dan pada hari ini merupakan gelombang satu penutupan pada pukul 4 sore nanti.
Iya, menurut saya ini program dalam rangka jaring pengaman sosial tentu sudah tepat.
Hanya persoalannya adalah program ini kan awalnya untuk mengatasi pengangguran.
Kemudian kenapa dirubah menjadi atau dipercepat dalam konteks untuk penanganan COVID-19 ini.
Nah, di sisi lain sebenarnya yang dibutuhkan oleh.
Buruh terutama yang di PHK itu kan sebenarnya tunai kan, uang tunai, bukan.
Bukan soal pelatihan pelatihan gitu.
Jadi ini kan yang harus dipahami.
Bahwa apa namanya program Kartu Prakerja itu sudah tepat, memang itu dirancang dalam rangka untuk salah satu mengurangi pengangguran.
Awalnya begitu, tetapi kaitannya dengan konteks covid ini.
Tentu kemudian harus dipertimbangkan bahwa kebutuhan yang diminta oleh masyarakat selain tunai juga.
Memang kondisinya kan masyarakat kita sedang panik ya.
Kemudian setelah dilakukan gelombang pertama ini kan ada 164 ribu ya.
Itu ternyata kan juga ada yang dari 5 juta itu ternyata belum semuanya.
Jadi ada gelombang-gelombang lain, ada 30 gelombang yang tentu kemudian ini akan menjadi.
Satu hal yang perlu diikuti oleh para.
Para pencari kerja gitu.
Kemudian dari situ juga ada tes tes yang menurut saya ini juga agak sulit juga diikuti.
Terutama mengenai tes kompetensi dasar, ada tes motivasi juga di situ yang jumlahnya sampai sekitar 19 pertanyaan gitu.
Nah, di situ juga perlu diketahui bahwa penggunaan sistem online ini juga itu belum merata di seluruh Indonesia.
Jadi internet itu tidak hanya ada di kota-kota.
Besar, tapi di kota kecil kan apa namanya masih belum lah.
Jadi kadang-kadang juga internetnya nggak stabil itu masalah.
Yang lainnya adalah Prakerja ini kenapa pelatihan-pelatihan itu menggunakan apa namanya startup gitu loh.
Jadi startup yang dipilih itu ada 8, itu ada Bukalapak, ada Sekolahmu, ada Ruang Guru atau apa itu.
Nah itu semuanya itu padahal kan sebenarnya menurut saya lebih baik memberdayakan yang sudah ada.
Misalnya BLK, Balai Latihan Kerja kan itu sudah ada di setiap provinsi, kabupaten, kota, semua sudah ada gitu.
Jadi dengan adanya startup ini tentu kemudian kan mau nggak mau startup harus bekerja sama dengan lembaga lembaga yang sudah ada gitu.
Nah, tentu penunjukan ini menjadi masalah juga karena kan tentu para startup ini kan sebenarnya tidak punya kompetensi untuk hal mengenai pelatihan gitu ya.
Nah, ini kan menjadi masalah karena ini kan startup ini kan aplikasi dulunya untuk kepentingan bisnis perdagangan ya.
Tapi kemudian merambah ke persoalan apa namanya pelatihan.
Ini sementara pelatihannya itu macam-macam, itu ada termasuk bahasa, ada aplikasi komputer, ada keterampilan-keterampilan lain yang disampaikan di situ.
Dari 8 startup itu yang diselenggarakan, tak satu pun sebenarnya yang punya kompetensi di dalam soal.
Masalah pendidikan dan pelatihan menurut saya itu.
Nah, yang
Tapi Anda menilai ada konflik kepentingan tidak dengan menunjuk salah satu mitra kerja dari luar?
Kalau soal kepemimpinan itu yang paling menonjol itu.
Karena di situ di samping sudah publik juga sudah tahu lah ada beberapa yang memang misalnya yang skill academy itu kan, itu ruang guru itu kan ada bagian dari milik dari staf sus itu kan misalnya gitu.
Nah, ada yang lain juga ada.
Jadi ini ada banyak konflik kepentingan di situ meskipun pihak istana sudah menjelaskan itu melalui stafnya juga bahwa itu tidak ada konflik kepentingan.
Tapi saya yakin ada.
Nah, inilah karena sifatnya penunjukan kan, kecuali sifatnya itu apa namanya ya seperti terbuka lah gitu.
Harusnya kan melalui lelang tender terbuka gitu. Sehingga.
Karena uangnya itu uang negara, jadi harusnya semuanya terbuka kan.
Jadi melalui lelang sebagai aturan yang sebagaimana berlaku.
Karena dikhawatirkan nanti di lapangan banyak terjadi penyimpangan penyimpangan.
Artinya potensi korupsi kebijakan kan jadi tinggi di situ.
Karena itu menurut saya ini hal yang perlu diperhatikan.
Jadi konflik kepentingan tentu ada itu, Mas, yang perlu disampaikan.
Tapi sejauh ini pendaftaran yang dilakukan oleh sejumlah calon peserta, Anda menilainya sangat sulit atau bagaimana sejauh ini?
Mengingat persyaratannya memang sangat sulit untuk ketersediaan sumber daya seperti teknologi di internet internet beberapa daerah dan juga lain halnya.
Seperti itu, Pak Trubus.
Iya, kalau lihat memang sulit.
Di samping itu kan itu yang terdata, itu datanya itu yang dimiliki oleh kementerian lembaga.
Nah, sekarang bagaimana yang mereka belum terdata di situ?
Di kementerian lembaga nggak ada datanya.
Nah, ini kan mereka akhirnya juga larinya ke ini kan, ke KTP.
Jadi sistem acak itu dipakai.
Sistem acak dipakai ini juga rawan dengan kepentingan kan.
Karena itu pemakaian dengan Dukcapil tentu yang harus banyak dicek nomor-nomor induk itu.
Nomor induk kependudukan.
Kan jadinya kan larinya ke sana.
Nah, ini juga menjadi menyulitkan juga dalam hal mereka mereka yang tidak terdata di situ.
Meskipun pemerintah mengatakan akan melakukan pelacakan, akan melakukan pengecekan juga.
Di samping itu juga mengenai tes motivasi kompetensi ini juga sampai ke mengecek bahwa yang bersangkutan itu dinyatakan lulus kalau tidak menerima bansos.
Nah, ini yang menerima bansos ini akan dicek pada tataran sampai ke DTKS.
Itu data terpadu kesejahteraan sosial kan.
Jadi ini dan data dari Kemendagri itu yang Dukcapil.
Nah, ini kan juga menjadi hal yang sangat mekanismenya terlalu ruwet karena masuk dalam konteks birokrasi kan itu.
Jadi menurut saya juga akan menyulitkan bagi para pekerja.
Dan kemudian setelah pekerja ini dinyatakan lulus tes itu nanti sore kan pengumuman lulusnya itu.
Penutupan besok diumumkan.
Itu akan menunjukkan bahwa nanti mereka itu ternyata tidak gratis ketika mengikuti pelatihan.
Kan harus bayar 1 juta juga segala itu.
Nah, ini konteksnya dengan COVID-19 bagaimana?
Sementara kan ini sebenarnya mereka mereka ini adalah masyarakat masyarakat yang terdampak kan.
Yang terdampak itu kan artinya harus diberikan ini.
Konteksnya itu kan apa namanya jaring pengaman sosial atau bantuan.
Sehingga menurut saya kalau misalnya akhirnya dipotong 1 juta ya.
Ya ini menurut saya juga nggak proporsional juga gitu loh.
Jadi ini juga perlu dipertimbangkan menurut saya.
Yang lainnya dalam hal ini program prakerja ini masih banyak menyulitkan bagi para pencari kerja yang mereka-mereka itu yang awam terhadap ini.
Terhadap teknologi IT ini gitu ya.
Jadi itu yang jadi masalah gitu.
Itulah hal-hal yang menjadi catatan kepada pemerintah.
Terima kasih atas berbagi informasi dengan kami siang ini.
Pak Trubus Rahardiansyah, pengamat kebijakan publik.